Salah satu ciri khas bulan Agustus di Indonesia adalah menjamurnya penjual bendera dan umbul-umbul.
Ya, hari kemerdekaan menjadi berkah tersendiri bagi para pedagang, termasuk di kota metropolitan bernama Jakarta.
Tak terkecuali bagi Yudi Irawan, pria difabel kelahiran Tangerang 37 tahun silam ini.
Biasa berjualan asongan seperti kanebo, gunting kuku, dan lem serbaguna.
Namun khusus di bulan Agustus tahun ini, Yudi mengganti dagangannya dengan hiasan bendera merah putih.
Yudi berjualan di sekitar kawasan Tomang, Jakarta Barat.
Menjadi sarang kemacetan bagi pengguna jalan, namun untuk Yudi, lokasi ini merupakan ladang mencari uang.
Begitu banyaknya kendaraan roda 4 yang melintas, sebanding dengan jumlah dagangan yang laku terjual.
Paling banyak-banyaknya itu.
Rata-rata ya 10, 15 gitu.
Paling nanti dari lem ketolongannya gitu.
Dari lem, dari potongan kuku juga gitu.
Ya kalau bendera bisa laku 25, 30.
Sehari gitu.
Dara, dara, dara, dara.
Yudi menjual hiasan bendera ini seharga Rp10.000.
Namun jika ada yang menawar, asal masih ada sedikit keuntungan, bendera akan tetap ia jual.
Setelah lulus mengenyam pendidikan sekolah setara SMP, pria yang telah dikaruniai oleh dua orang anak ini langsung turun ke jalanan menjadi pedagang asongan.
Yudi mengingat sudah lebih dari 20 tahun ia menjadi pedagang di jalan-jalan ibu kota.
Seperti saya pernah nyoba jualan tahu sama kacang gitu kan.
Pernah waktu di Tomang.
Tapi susah juga lakunya.
Terus yang namanya jualan tahu kan itu kan barang basi.
Jadi nggak laku sehari harus ganti lagi gitu.
Mencari nafkah di jalan tak selamanya aman.
Bukan sekali dua kali ia mengalami musibah tersenggol kendaraan.
Barang dagangannya bahkan beberapa kali.
Hancur terlindas kendaraan yang melintas.
Ya kalau lem mah pada pecah ininya nih, nggak ada yang keambil kalau waktu kesenggol.
Cuman kalau kanebo pecah plastiknya aja gitu bisa diakalin.
Ya kalau lem dibuang.
Yudi didiagnosis mengalami kelainan kongenital atau kelainan bawaan yang didapatnya sejak lahir.
dan kelainan yang yudi mencari dia mencari kembali

WHO mencatat lebih dari 8 juta bayi di seluruh dunia terlahir dengan kelainan bawaan setiap tahunnya.
Dan di Indonesia, diperkirakan ada hampir 300 ribu kasus kelainan kongenital setiap tahunnya.
Saya kan dari lahir kayak gini.
Jadi nggak tahu lah orang tua gitu kan.
Mungkin orang tua pernah nanya gitu kan, nggak tahu.
Kalau saya kan.
Udah kenyataannya kayak gini ya mau gimana lagi gitu.
Yang abang tahu, maaf, kenapa bang? Yang abang terakhir tahu tangannya kenapa?
Ya cacat aja gitu, bawaan lahir.
Hari ini matahari begitu terik seolah membakar kulit.
Yudi yang bermandikan keringat amat bersyukur.
Dagangan hiasan benderanya laris manis.
Total sudah sekitar 15 bendera dibeli oleh pelanggan.
Padahal beberapa hari sebelumnya hanya 8 bendera saja yang

Sip.
Lelah berjualan sejak pagi, Yudi beristirahat sejenak di salah satu ruko di kawasan Tomang Raya.
paket hemat sepuluh ribu rupiah untuk seporsi nasi dan sepotong telur menjadi menunya siang ini
Rp10.000 untuk seporsi nasi dan sepotong telur menjadi menunya siang ini.
Ia hampir tak pernah memesan.

bukan tanpa alasan ia memilih untuk menyimpan uangnya dalam perusahaan raya
Untuk menyimpan uangnya untuk keluarga ketimbang untuk kesenangannya sendiri.
Ia ingin membuktikan bahwa cibiran orang mengenai kondisi dirinya.
Tak mematahkan semangatnya.
Jangankan kayak gitu, pas saya pulang aja, pulang kampung ke Sukabumi gitu.
Kalau saya bawa uang recehan aja, itu saudara pasti bergenang air mata gitu.
Sama saya udah kebaca sih pasti sangkaannya, oh pasti dapat minta-minta gitu kan.
Ya wajar lah saya dagang kanebo, orang yang beli paling ininya kan uang 10.000, 20.000 gitu kan.
Paling gede gitu kan.
Yudi memiliki tempat tinggal di wilayah Tiga Raksa, Tangerang.
Karena jaraknya yang cukup jauh, Yudi sering kali bermalam di sekitar tempatnya berjualan.
Meski harus menghadapi kerasnya kehidupan, tak pernah terbersit dalam benaknya.
Memanfaatkan keterbatasan fisik untuk mengemis demi mendulang uang.
Malu saya kalau minta-minta. Malu nggak ini ya.
Apalagi saya untuk keluarga, untuk anak gitu kan, untuk anak istri.
Masa saya tega gitu ngasih duit dapat minta-minta gitu.
Saya berjuang sekuat tenaga saya gitu.
Kalau saya masih mampu berjualan, mungkin saya terus akan jualan gitu.
Yudi hanya berharap agar usahanya berjualan sejak matahari terbit hingga hari berganti.
Akan membuahkan hasil suatu saat nanti.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.